Sementara itu, Wakil Presiden Jusuf Kalla menyarankan pertemuan calon presiden nomor urut 01 Joko Widodo dengan calon presiden nomor urut 02 Prabowo Subianto dilakukan sebelum putusan Mahkamah Konstitusi keluar.
Kala menilai pertemuan antara keduanya dapat menyejukkan suasana saat MK memutus perselisihan hasil pemilu pada 28 Juni mendatang.
Meski demikian, Kalla mengembalikan kepada Jokowi dan Prabowo untuk merealisasikan pertemuan itu.
Kalla menilai pertemuan hanya dapat terjadi jika kedua belah pihak sepakat untuk bertemu. Sebenarnya soal waktu saja. Jadi karena Pak Prabowo dengan baik membawa itu ke MK, itu suatu solusi demokratis, konstitusional. Ya, kita menunggu.
Hasil MK itulah. Saya yakin setelah MK itu memutuskan apa pun, kedua belah pihak menerimanya. Nah, kalau sudah selesai itu, rekonsiliasi akan lebih mudah. Saya yakin akan terjadi rekonsiliasi. Saya bicara Pak Prabowo sangat bersahabat, pembicaraannya sebagai kawan, kita bicara solusi negeri akan datang, kita bicara akan datang, kita utamakan keadilan ekonomi.
Salah satu tujuan Pak Prabowo ialah keadilan ekonomi. Dan kita sama-sama. Jadi kita akan bicara lagi seperti itu. Yang lainnya semua sepakat.
Semua sama aja. Kalau mau lebih aman tentu sekarang, tapi juga ada faktor-faktor lain.
Sementara itu, calon wakil presiden Sandiaga Uno menegaskan pertemuan calon presiden Prabowo dan Joko Widodo tinggal menunggu waktu yang tepat.
Sandi menegaskan Koalisi Indonesia Adil Makmur terbuka atas upaya pertemuan rekonsiliasi itu.
Ya, Pak Prabowo juga menyatakan sudah ada upaya dan tinggal menunggu waktu yang tepat saja.
Dan Pak Prabowo tadi sangat bersemangat dan kepentingan bangsa dan negara kita utamakan.
Berkaitan dengan pertemuan, kami sepakat bahwa itu juga sangat strategis, penting, dan kita tunggu waktunya yang tepat untuk bisa ada pertemuan antara pimpinan dari Koalisi Adil Makmur maupun juga dari tim Bapak Jokowi.